Video yang memperlihatkan ibu-ibu yang berjoget dangdutan tanpa mematuhi protokol kesehatan di
Sebuah kafe di Kelurahan Tembokrejo, Kota Pasuruan, Jawa Timur beredar di media sosial. Ironisnya,
Dalam video tersebut ada 3 ASN pemerintah Kota Pasuruan, yakni satu orang kepala sekolah.
Dasar Negeri dan 2 ASN Rumah Sakit Dr. Sudarsono Kota Pasuruan. Wali Kota Pasuruan yang
Juga Ketua Tim Satgas COVID-19 Saifullah Yusuf mengatakan Sabtu pagi ASN yang juga kepala sekolah.
Sudah dipanggil Badan Kepegawaian Daerah. Yang bersangkutan sudah mengakui ada satu kepala.
Sekolah ya SD, yang kedua pegawai RSUD Dr. Sudarsono. Nah, saya nanti tentu mengikuti saran.
Atau proses-proses hukum yang akan ditentukan oleh aparat penegak hukum.
Pemkot Pasuruan juga berkoordinasi dengan pihak terkait untuk menentukan.
Sanksi yang akan diberikan kepada tiga ASN tersebut. Tim Liputan CNN Indonesia.